Dari sepak bola tanah air, Sekjen Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia,
Ratu Tisha Destria, Minggu siang menyambangi rumah Catur Julianto.
Yang tewas saat menyaksikan laga timnas Indonesia melawan Fiji.
Ratu Tisha ikut hadir saat pemakaman.
PSSI akan bekerja sama dengan kepolisian untuk mengungkap.
Siapa pelaku pelemparan petasan di bangku supporter?
Sementara itu PSSI berencana untuk memberi santunan kepada keluarga korban.
Namun bentuk santunan yang diberikan masih akan dibahas di internal PSSI terlebih dahulu.
PSSI juga telah berkoordinasi dengan FIFA terkait insiden ini.
PSSI berharap FIFA tidak memberikan sanksi yang berat atas kejadian ini.